Di Jalan Kolonel Masturi ada sosok pocong.
Video amatir memperlihatkan kegeraman pengendara yang melintas saat melihat sosok mirip pocong tergantung di pohon di kawasan Kolonel Masturi. Bikin kaget ini. Ini saya turunin aja.
Kecamatan Cisarua, Kabupaten Bandung Barat pada Rabu pagi.
Pengendara ini menyebut ulah yang memasang boneka pocong ini sangat membahayakan karena bisa merusak konsentrasi pengendara yang melintas, terutama pada malam hari.
Melihat video boneka pocong yang viral, polisi Resor Cimahi akhirnya menurunkan boneka pocong yang terpasang.
Rabu siang, Kasat Sabara Polres Cimahi AKP Dudi Iskandar menuturkan, polisi saat ini masih memburu pelaku yang memasangnya karena bisa membahayakan pengendara.
Apa motifnya ya? Untuk apa dipasang itu? Tapi yang jelas ini juga bisa menimbulkan kerawanan, bisa menimbulkan kerawanan kecelakaan di pengemudi.
Atau mungkin bisa dimanfaatkan oleh.
Di Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan, kamera CCTV merekam pelaku pencurian yang menggunakan kain putih menyerupai pocong untuk menyamar.
Tersangka beraksi di sebuah toko kelontong bersama seorang rekannya pada Senin dini hari dengan cara membobol pintu belakang toko.
Dalam aksinya, tersangka mencuri rokok senilai 20 juta rupiah.
Polisi menangkap tersangka pada Rabu siang di rumahnya di Kecamatan Patampanua, Pinrang.
Dari keterangan penyidik pembantu unit Pidum Polres Pinrang, Bripka Muhammad Hasrul, identitas tersangka terungkap setelah polisi memeriksa CCTV.
Tersangka ternyata sempat meninggalkan sepeda motornya di lokasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.